Video pembongkaran kamar Gubernur Sulawesi Selatan nonaktif Nurdin Abdullah di rumah jabatan gubernur di Kota Makassar.
Dilakukan Biro Umum Sekretariat Daerah Pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Pembongkaran dilakukan dengan membuka pintu kamar yang terkunci, disaksikan pegawai Pemprov dan petugas Satpol PP.
Sempat terjadi perdebatan antara pria yang menjaga dengan petugas Pemprov Sulawesi Selatan.
Terkait video tersebut, Kepala Biro Umum Pemprov Sulsel, Idham Kadiri, Senin malam memberikan klarifikasi.
Pembukaan paksa pintu dilakukan di ruangan tamu VVIP dan bukan di kamar pribadi yang juga ruang kerja Nurdin Abdullah. Jadi saya klarifikasi bahwa.
Hilang. Hingga kini, rumah jabatan Gubernur Sulawesi Selatan kosong tanpa penghuni sejak Nurdin Abdullah ditangkap Komisi Pemberantasan Korupsi.